Dan tahun baru 2023 siap dimulai dan pasukan siap diperiksa. Doakan sehat. Doakan sehat. Sudah keluar dari rumah sakit, Pak? Belum, tapi sudah.